Tidak. Kenapa ganti Robi namanya? Kalau panggilan saya itu. Persilakan. Jadi nanti Nama gaul saya.
Saya tidak pernah melakukan pembunuhan itu. Ini difitnah. Saya rela mati. Saya rela mati. Tidak. Saya tidak. Tidak. Rekan-rekan.
Tolong tertib, nanti kita sama-sama mendengar.